Dukungan terhadap Palestina yang saat ini masih menjadi target gempuran militer Israel.
Yang diklaim dilancarkan untuk menumpas Hamas di Gaza terus mengalir.
Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan mengatakan.
Negaranya bakal mendeklarasikan Israel sebagai penjahat perang kepada dunia.
Hal ini tak lepas dari tindakan Israel yang terus menggempur wilayah Jalur Gaza.
Hingga menewaskan ribuan warga tak bersalah Palestina, termasuk anak-anak.
Pernyataan Erdogan disampaikan saat berpidato dalam pertemuan besar Palestina.
Sebuah demonstrasi pro-Palestina di Istanbul pada Sabtu.
Dukungan lain datang dari Amerika Serikat.
Ribuan warga New York turun ke jalan pada Sabtu.
Untuk menyerukan segera diadakan gencatan senjata antara Israel dan Hamas di Gaza.
Sembari mengibarkan bendera Palestina.
Warga pengunjuk rasa menggelar aksinya dari Brooklyn hingga Manhattan.
Aksi solidaritas untuk Palestina juga ditunjukkan ribuan pendukung pro-Palestina.
Di depan situs bersejarah Colosseum di kota Roma, Italia pada Sabtu.
Sekitar 20 ribu massa turun ke jalan dan menggaungkan suara.
Massa menentang perang demi perdamaian yang adil.
Unjuk rasa masif ini sendiri diinisiasi komunitas Palestina di Roma dan Lazio.